Itu sekarang bobo.
Tidur yang nyenyak.
Jangan mikirin yang macem macem.
Jess, kenapa sayang?
Itu orangnya, Pak.
Jangan-jangan orang itu pelakunya.
Bawa dia ke saya.
Ini dia, bos, orangnya.
Sudah saya temukan.
Gue gak kenal sama dia.
Ah!
gue gak kenal sama dia
Kau habis sama aku sekarang di sini.
Kamu sudah ngancurin hidup perempuan.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
dia menyuruh saya
Dia.
Yang menyuruh saya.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
Dan melakukan semua ini.
dan melakukan semua ini
ini ada apaan
itu ada apaan

Tadi mulus banget soalnya.
Ini adik saya, Mbak.
Itu sup tim ayam dari Kak Sofia, Mbak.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
Terima kasih banyak ya, Tama, ya.
Maaf jadi merepotkan kamu loh.
Sekap dia di ruangan.
Kamu dengar jelas nama tadi kan?
Cari orang itu sampai ketemu.
Ada update apa?
Saya sudah temukan.
Keberadaan Rosa Alvari, Bos.
Lengkap dengan alamat rumahnya.
Kantor keluarga perusahaan.
Dan sekolah cucunya semua sudah lengkap, Bos.
Rosa ini yang udah dengan sengaja nyuruh orang.
Untuk bikin sengsara hidup anak saya.
Saya harus fokus sama kesembuhan Jesse.
Tugas kamu adalah hancurin keluarga Alfahri.
dan saya harus berhenti mengambil alihnya
dan saya harus berhenti mengambil alihnya

Akhirnya presentasi kita kelar juga ya.
Iya, materi presentasi lo juga keren, kekinian banget.
Tapi kekinian lo gak lengkap.
Kalau belum nyobain makanan yang lagi hype.
Gue juga lagi lapar.
Buat lanjut nanti kerja.
Nah, ini dia.
Wah, Indomie Hype Abis ayam geprek ini.
Emang kekinian banget.
Tunggu sebentar ya.
Gue buatin dulu.
Nih, Indomie hype abis ayam gepreknya udah jadi.
Dari aroma pedesnya aja.
Udah bikin gue semangat.
Menggiurkan banget lagi.
Pedesnya nendang banget.
Lengkap dengan topping cabai dan bawang.
Ditambah dengan taburan kremesannya.
Nah kan, semangat lo balik keisi lagi.
Lo wajib banget stok nih Indomie goreng di rumah.
Nyarinya juga gampang.
Ayo, siap isi semangatmu dengan Indomie goreng.
Ya kamu pakai vouchernya kalau misalkan kamu minta bantuan, kamu minta pijit, apa pun yang kamu mau akan kulakuin.
Udah, saya cuma minta kamu terus tersenyum.
Habis itu sekarang bobo, tidur yang nyenyak.
Jangan stres. Jangan mikirin yang macam-macam.